Menyelamatkan pasien COVID.
Sejak 23 Maret 2020,
Wisma Atlet sebagai rumah sakit darurat COVID-19.
Ribuan relawan baik tenaga medis dan non-medis.
Serta personel kesehatan dari TNI.
Diterjunkan untuk memerangi virus corona.
Mereka tergabung dalam tim Kobra.
Di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet.
8 bulan sudah tim Kobra ini tanpa lelah.
Memerangi virus corona.
Sampai saat ini,
Sudah lebih dari 20 ribu pasien.
Yang dirawat tim Kobra di RS Darurat Wisma Atlet.
Adalah komandan lapangan.
Sejak Wisma Atlet dipersiapkan.
Menjadi rumah sakit darurat.
Sudah terjun menangani COVID-19.
Saat observasi WNI yang berasal dari Wuhan.
Di Pulau Natuna Februari lalu.
Satuan Tugas Tim Kesehatan.
Ditugaskan kembali di Pulau Sebaru.
Arifin kembali ditugaskan.
Dan membentuk tim Kobra di RS Darurat Wisma Atlet.
Ular kobra adalah ular yang gesit.
Dalam melumpuhkan musuh juga gerakannya cepat.
Tepat dan akurat untuk membunuh.
Atau melumpuhkan musuh.
Begitu juga harapan kita di tim Kobra ini.
Jadi tim Kobra adalah seluruh tim yang bergabung di sini.
Untuk melawan COVID-19 bersama.
Bisa seperti ular kobra.
Sehingga bisa mematikan musuh itu adalah COVID-19, virus itu.
Kemudian kita bisa menyembuhkan pasien itu harapannya.
Tanpa mengenal lelah.
Sebagai komandan lapangan RS Darurat Wisma Atlet,
Menghadapi situasi dan kondisi darurat.
Sudah menjadi tanggung jawabnya.
Kekompakan tim Kobra juga selalu dijaga.
Ia menggalang komunikasi dengan semua unsur.
Yang terlibat dalam operasional.
Baik tenaga medis maupun non medis.
Melaksanakan tugas mulia di RS darurat ini.
Bukan berarti tanpa kendala.
Salah satu dokter tim Cobra.
Tommy Antariksa mengaku.
Memiliki tantangan baru.
Terutama ketika harus melayani pasien.
Dalam jumlah banyak yang datang perharinya.
Ditambah harus mengenakan baju hazmat.
Selama 8 jam.
Dalam penugasan kali ini saya tergabung dengan tim Kobra.
Yang terus terang itu merupakan tantangan tersendiri bagi saya.
Karena ini merupakan hal baru.
Karena ini merupakan virus baru.
Jadi bagaimana kita menyikapinya?
Bagaimana kita menerapkan SOP yang baru.
Kemudian yang saya senang adalah.
Di sini saya menambah rekan-rekan relawan yang banyak.
Yang sama-sama ingin berjuang untuk melawan pandemi ini.
Lain halnya Rizka Farida.
Dokter relawan yang baru satu bulan bertugas di Wisma Atlet ini.
Merasa bangga dapat berkontribusi untuk melawan COVID-19.
Ini itu yang pertama saya memupuk rasa nasionalisme banget ya di sini.
Karena di sini tuh disiplin.
Kami dapat membantu berkontribusi dalam COVID-19 ini.
Untuk melawannya, untuk kontribusi dengan negara.
Perjuangan tim Kobra di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet belum usai.
8 bulan sudah mereka berjibaku melawan ganasnya virus corona.
Sebagai garda terakhir.
Mereka berharap masyarakat yang menjadi garda terdepan.
Dapat terus menerapkan protokol kesehatan.
Agar terhindar dari COVID-19.
Rizky Renardi, Andriawan Saputra, Jakarta.